Itu yang dia bilang sama Mama.
Aku bisa lewatin.
Anak ayah yang cantik.
Tadi nggak seharusnya ayah marah-marah sama Lara.
Ayah nyesel banget.
Sekarang lihat ayah dong.
Ayah jangan dicuekin kayak gini.
Ayah jadi sedih. Hmm?
Lara takut ibu pergi.
Om Gustaf bantuin Lara.
Ayah tahu kok.
Ayah janji ayah nggak mau marah-marah lagi sama Lara.
Lara udah banyak menderita demi aku.
Dan sekarang waktunya aku menebus semuanya.
Dan mengorbankan kebahagiaanku sendiri.
Dan juga Gustaf.
Sita ya. Sita udah ditinggalin sama mama. Sita nggak.
Udah malam sayang, besok kan kerja.
Kamu tidur ya.
Aku mau di sini sama Sita, Ma.
Semua ini salah aku.
Aku yang membuat dia itu menderita seperti ini.
Gak ada yang bisa aku lakuin lagi.
Kecuali nemenin Sita.
Dan membuat dia itu bahagia.
Boleh aku nanya sesuatu, Ma?
Kenapa Dewi itu terlambat pulang?
Setahu aku bukannya seharusnya dia kerja di hotel.
Itu shift yang pagi.
Sebaiknya nggak usah dibahas ya sayang ya.
Tolong jawab pertanyaan aku, Ma.
Aku baru tahu.
Kali ini aja, Ma, tolong jawab pertanyaan aku.
Dia sengaja lembur, sayang.
Dia memilih untuk menyibukkan diri karena.
Dia takut kalau dia pulang cepat dia ketemu sama kamu dan.
Kamu akan maksa dia untuk cerai lagi.
Itu yang dia bilang sama Mama.
Semua ini, Ma. Iya.
Karena cuma itu yang
Bisa. Dia bisa.
bukan itu rumah weet
bukan itu rumah
Kesalahan aku. Kamu harus kuat buat anak kamu.
Padahal aku.
Aku yang memiliki virus itu, Wi.
Aku yang seharusnya mati lebih dahulu.
Tapi kenapa bisa seperti ini?
Kenapa bisa-bisanya malah kamu yang mendahului aku seperti ini?
Ya Tuhan, Mi.
Rasanya hidup tanpa kamu begitu mustahil.
Tapi apalagi yang bisa aku lakuin buat kamu?
Kalau bukan berusaha untuk tetap hidup untuk kamu.
Untuk putri kita.
Kamu pasti hancur sekali hati kamu, Ndre.
Aku tahu kamu pasti sedih sekali.
Dan kehilangan orang yang benar-benar kamu cintai, Ndre.
Tapi aku cuma mau bilang.
Kalau kamu butuh apa aja.
Aku ada di sini.
Aku siap bantu kamu.
Kamu nggak perlu sungkan, Ndre.
Kamu nggak usah repot-repot.
Masalah kita.
Intinya aku cuma mau bilang.
Kita lupain aja semuanya, Andre.
Kita mulai dari awal lagi.
Udah buat aku mikir, Ndre.
Aku benar-benar nyesel.
Aku pengen kita kayak dulu lagi, Ndre.
Menjadi seorang sahabat.
Sita, Papa berhenti. Sita, berhenti.
Kamu mau ngapain?
Kamu bawa bunga.
Mamaku sama papa.
Tante Dewi kenapa?
Ulang tahun ya?
Tante Dewi nggak ulang tahun, sayang.
Tante Dewi udah meninggal.
Meninggal itu apa sih, Om?
Udah ya, Lara.
Sita, Lara ikut.
Sita Lara ikut.
Mamaku tuh udah gak ada.
Mamaku udah gak ada.
Memangnya Tante Dewi ke mana?
Sekarang dengerin Om Andre ya.
Itu udah gak ada, sayang.
Itu udah pergi untuk selama-lamanya.
Dan Lara nggak bisa ketemu lagi sama Tante Dewi.
Mamaku udah nggak ada.
Mamaku udah ninggalin kita.
Dan ninggalin kita semua.
Sekarang aku udah gak punya mama.
Kan masih ada papa.
Jadi.

Nggak akan.
Kembali lagi.
Yang mengasihi Dewi.